Kita beralih ke Gorontalo pasca kerusuhan yang terjadi Selasa malam.
Kini Lembaga Pemasyarakatan kelas 2A Gorontalo sudah mulai tenang.
Ya, ratusan polisi dan juga anggota BRIMOB sudah mulai meninggalkan lapas.
Para sipir dan polisi sudah sepenuhnya menguasai situasi di Lembaga Pemasyarakatan kelas 2A Gorontalo.
Mereka sudah menangkap tiga narapidana yang diduga menikam sipir.
Sehingga menyebabkan kerusuhan serta dua saksi.
Petugas juga menyisir dalam penjara itu selama 2 jam.
Mereka menemukan ratusan senjata tajam, bom molotov,
Serta sejumlah paket yang diduga narkotika sabu-sabu.
Kerusuhan itu sendiri diawali saat seorang polisi yang membawa narapidana.
Ditikam salah satu penghuni penjara.
Saat polisi hendak menangkap narapidana itu, terjadi kerusuhan.
Ternyata pintu di sini sudah ditutup sama petugas lapas.
Sehingga dikejar oleh tersangka.
Dipajok, lalu diamankan oleh anggota yang lain.
Yang bersangkutan dibawa ke rumah sakit.
Awalnya seperti itu.
Kerusuhan itu sendiri tidak menimbulkan banyak kerusakan di penjara.
Perintah dari pimpinan atasan selalu untuk masuk pun di sweeping.
Digeledah sampai saat ini.
Tapi kan faktanya ada, saya nggak bisa menolak.
Dan ini masuknya dari mana, kami nanti akan turunkan.
Polisi yang ditikam, Bribda Muhammad Kurniawan terluka di bagian paha.
Ia sudah mendapat perawatan di rumah sakit Aloi Sabu.